Salah satu daya tarik dari Kota Solo sebagai kota wisata adalah batik. Nah,
Selain ada Kampung Batik Laweyan, di Solo juga ada Kampung Batik Kauman.
Bedanya di Kampung Batik Kauman ini motifnya lebih tradisional dan lebih klasik.
Untuk mengetahui perkembangan di Kampung Batik Kauman ini, yuk kita jelajahi Kampung Batik Kauman.
Kampung Kauman yang tak jauh dari Keraton Kasunanan Surakarta, Jawa Tengah sangat unik.
Kampung yang juga dekat dengan Pasar Klewer ini mayoritas penghuninya memproduksi batik.
Kampung Batik Kauman ini adalah satu dari dua kampung batik di Solo selain Laweyan.
Kauman dijadikan kampung wisata batik di Solo sejak 2006 lalu.
Tak hanya berbelanja, kampung ini juga menyediakan berbagai tempat yang dapat dikunjungi wisatawan.
Termasuk pelatihan batik, penelitian dan pengembangan produk batik, serta museum koleksi batik.
Ketua Paguyuban Usaha Batik Kauman Muhammad Soib mengatakan permukiman ini dulunya adalah kawasan kaum abdi dalam Keraton Kasunanan.
Hal ini terlihat dari bangunan-bangunan rumah kuno yang masih kokoh dengan desain sebagai rumah dan showroom batik serta tempat produksi batik.
Setelah dari perumahan, ada dari tempat tinggalnya atau tempat tinggalnya para abdi dalem ulama ini, ketika ada industri batik masuk di Surakarta.
Kemudian di kota Surakarta tumbuh berkembang menjadi kota yang lebih besar.
Warga yang di Kauman, khususnya istri-istri para abdi dalem ulama ini pun tidak tinggal diam istilahnya gitu, melihat peluang bisnis seperti itu.
jadi akhirnya banyak warga kauman
Banyak warga Kauman yang membuka usaha batik.
Berbeda dengan Kampung Batik Laweyan yang lebih dulu keberadaannya.
Ciri khas batik Kauman adalah lebih menampilkan motif batik klasik yang didasarkan pada pakem atau standar keraton.
Terdapat lebih dari 30 industri batik di Kampung Batik Kauman.
Rata-rata mereka merupakan generasi ketiga yang meneruskan usaha dari leluhurnya.
Gunawan Setiawan, salah satu pelaku industri batik Kauman.
Mengaku meneruskan usaha orang tuanya agar Bakti Kauman tetap eksis.
Di tempat usahanya, Gunawan juga menyajikan barang dagangannya di showroom yang juga merupakan tempat tinggalnya.
Ia juga menyiapkan ruang khusus produksi batik bagi pengunjung jika menghendaki melihat langsung proses membatik.
Pengunjung juga bisa membatik langsung di kain yang telah disiapkan.
Zaman dulu outlet yang saya tahu itu ada satu ruangan.
Rumah di Kauman.
Di situ ada almari-almari besar yang isinya kain-kain jarik itu.
Jadi kalau pelanggan-pelanggan datang itu ya diambilin dari situ.
Itu zaman dulu ditumpuk-tumpuk kayak gitulah.
Nah, kalau sekarang beda.
Sekarang karena masyarakatnya butuh display ya.
Butuh ini kira-kira dimudahkan.
Mau kalau saya pakai kayak apa ya, jadi apa?
Akhirnya harus kita kasih patung.
Torso kita display di gawangan seperti ini.
Jika Anda tertarik berkeliling ke Kampung Batik Kauman,
Sebaiknya Anda berjalan kaki atau naik becak karena akses jalan di kampung ini berupa gang-gang sempit.
Dengan berjalan kaki, Anda bisa menikmati bangunan tua dengan gaya arsitektur Jawa Belanda, rumah joglo, dan limasan.
Sri Hartono, Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.